Inilah rekaman video saat proses penangkapan seorang pria.
Yang diduga melakukan aksi pelecehan terhadap anak.
Di Mal kawasan Bintaro, Tangerang Selatan pada Minggu.
Pelaku yang berusaha melarikan diri itu terus dikejar.
Hingga akhirnya berhasil diamankan oleh petugas keamanan.
Yang kemudian menggiringnya ke pos keamanan.
Lagi kalau kamu sakit.
Alamat lu sih gua bunuh semua.
Sempat terjadi ketegangan antara ibu korban dengan pelaku.
Lantaran pelaku mengancam akan membunuh ibu korban.
Jika berani memproses hukum dirinya.
Jangan sembarangan kamu. Kamu pikir minta maaf aja cukup.
Pelaku yang diketahui berinisial ABS itu akhirnya dibawa ke Polresta.
Tangerang Selatan untuk diproses lebih lanjut.
Dari hasil penyelidikan, ABS menunjukkan gejala depresi berat.
Yang diduga akibat dipecat dari pekerjaannya.
2 tahun lalu.
Hal ini diperkuat oleh surat keterangan kesehatan.
Yang ditunjukkan oleh orang tua pelaku.
yang datang ke Polres Tangerang Selatan.
Mall Eceng di wilayah Bintaro, Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Itu terjadi diduga pelecehan seksual terhadap anak.
Usia 7 tahun yang dilakukan oleh diduga berinisial ABS.
Umurnya 33 tahun.
Nah, dihubungin ke
Keluarganya, keluarga ABS, rupanya dia ada gangguan mental.
Gangguan dan telah dirawat di rumah sakit Pondok Indah.
jangan sembarangan kamu
Usai menjalani pemeriksaan, ABS dibawa ke rumah sakit jiwa.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Jika nantinya terbukti pelaku memang mengalami gangguan kejiwaan.
Akan ditindaklanjuti dengan perawatan.
Namun jika tidak terbukti, maka proses hukum akan berlanjut.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan, Banten.

Saya hanya membela yang benar ya, dan kamu udah mengancam.